Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat yang menjadi korban sekaligus saksi.
Hadir dalam sidang penghadangan dan penolakan kampanye di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Jumat pagi.
Setelah sidang, Jarod berjanji akan memberikan bantuan biaya sekolah keempat putri terdakwa.
Termasuk biaya hidup jika terdakwa di penjara.
Sidang pelanggaran pilkada dengan melakukan penolakan dan penghadangan.
Terhadap Cawagup nomor urut 2 Jarod Saiful Hidayat.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Jumat pagi.
Agenda sidang kali ini mendengar keterangan saksi.
Selain menjadi korban, Jarod Saiful Hidayat juga datang menjadi saksi.
Dalam persidangan, jaksa penuntut umum memutarkan bukti video.
Saat terjadinya penghadangan dan penolakan sejumlah warga.
Saat kampanye Jarod di Kembangan Utara, Jakarta Barat, termasuk terdakwa Naman Sanib.
Terdakwa Naman Sanib didakwa jaksa penuntut umum.
dengan pasal satu ratus delapan puluh tujuh
Ayat 4 Nomor 10 Tahun 2016 tentang tindak pidana pilkada.
Itu kan saya sudah memaafkan terdakwa.
Ya. Tapi proses hukum jalan terus.
Jadi disampaikan oleh Sekpolres, terdakwa ini kan juga kepala keluarga.
Kan kita mempunyai putri empat ya.
Saya sampaikan kalau memang diperkenankan, kalau sampai.
Terjadi ya, terjadi bahwa harus memetik pelajaran dari sini.
Maka saya akan membantu.